Cari siapa ya, Bu?
Saya mau tanya.
Mbak Ranti yang rumahnya di ujung situ.
Pindah ke mana ya, Bu?
Ibu tahu nggak?
Oh iya, memang dia sudah pindah.
Banyak nanya.
Makasih, Nak.
Udah selesai deh.
Ini tempat kita buat berteduh.
Gak apa-apa deh.
Kalau rumahnya kumuh begini.
Yang penting aku bisa tidur sambil peluk ibu.
Bagus dong.
Bagus yang peluk ibu.
bisa peluk ibu
bisa peluk ibu
Dong.
Iya, semuanya boleh peluk ibu.
Tapi yang penting sekarang kita sholat berjamaah dulu ya. Iya sayang ya. Sini sini. Maafin.
Buat om polisi.
Makasih, Om Polisi.
Kami bahagia bisa berkumpul bersama lagi.
Semoga Om Polisi dilindungi Allah.
Di mana Kak Celia?
Mungkin kerja, Bu.
Terus sama tante rambut panjang.
Yang suka ketemu om polisi.
Disuruh jual tisu, Bu.
Tante rambut panjang. Munafik. Kenapa digigit sih?
Anak kamu ya. Gak ada sopan.
Jadi selama ini kalian disembunyiin sama Yulia.
Jahat.
Aku takut Poppy diapa-apain.
Sama Jaka, sama Yulia.
Aku harus cari Poppy.
Ibu bilang juga besok udah kembali kok.
Mama juga bilang begitu.
Ke Bandung cuma sebentar.
Kak Sally bohong.
Om Jaka baik banget sama aku.
Kak Selly nggak bohong.
Bagus tahu Om Jaka itu jahat.
Om Jaka itu jahat.
Dan Om Jaka mau nikahin ibu.
Kamu harus percaya sama kakak.
Ya Kak, tadi ibu ada di sini.
Pasti gara-gara Om Jaka.
Om Jaka udah jahatin ibu.
Enggak ah, Om.
Bulan pengen di rumah aja main sama Bibi.
Enggak ah, Om.
Ya udah, kamu pilih aja apa pun yang kamu mau.
Aku harus cari Poppy ke mana lagi?
Mbak Ranti pindah tapi nggak tahu pindah ke mana.
Cari siapa ya, Bu?
Ini Bu, saya mau tanya.
Mbak Ranti yang rumahnya di ujung situ.
Pindah ke mana ya, Bu?
Ibu tahu nggak?
Oh iya, memang dia sudah pindah.
Tunggu sebentar ya, saya ambilin.